Saudara, jelang siang hari, volume kendaraan di Tol Cikampek Utama ke arah Palimanan mulai meningkat.
Namun belum terjadi kepadatan kendaraan.
Dari data Jasa Marga, menjelang pukul 10.30 siang,
Sudah ada sebanyak 12.574 kendaraan yang masuk ke gerbang tol Cikampek Utama.
Kendaraan ini didominasi mobil angkutan barang.
Dan diprediksi volume kendaraan akan terus bertambah jelang akhir pekan.
Memasuki masa libur dan cuti bersama Lebaran 2022.
Rekayasa lalu lintas juga telah disiapkan yang akan dimulai berlaku pada hari Jumat besok.